Jangan sampai kayak rendang ini pemirsa. Rendang sempat menjadi bahasan.
Kenapa? Karena dinilai ya si judge dari sebuah kontes kuliner tidak tahu rendang itu harusnya seperti apa teksturnya.
Nah, kali ini rendang crispy ya tengah dibahas ramai pemirsa.
Jadi ceritanya ini ada apa? Ada kontestan ya dalam sebuah apa kontestasi lah, kompetisi MasterChef di Inggris.
Mengomentari masakan salah satu kontestan yang membuat rendang.
Dan menurut sang juri, rendang itu harusnya crispy.
Nah, padahal kita tahu bersama ya, kita dan juga kontestan itu mengetahui kalau rendang tidak crispy.
Hal itu menuai banyak komentar netizen sampai-sampai Perdana Menteri Malaysia ikut menyindir hal ini.
Rendang ayam atau rendang daging sapi memiliki banyak penggemar.
Tidak hanya di Indonesia, masakan berbahan santan ini banyak diminati di Malaysia.
Rendang kerap disajikan dengan nasi lemak.
Dikutip dari bbc.com, nama rendang kembali ramai dibicarakan oleh warga Malaysia maupun Indonesia.
Bukan adu argumen masalah siapa pemilik makanan ini.
Tapi warga di kedua negara ini ramai-ramai membela rendang.
Polemik ini muncul ketika juri di salah satu kompetisi memasak Inggris MasterChef UK mencicipi nasi lemak yang dibuat oleh kontestan asal Malaysia, Zaleha Kodir Olpin.
Kedua juri, John Torode dan Greg Wallace, menyebut rendang ayam dalam nasi lemak milik Zaleha kulitnya tidak garing dan dagingnya tidak lepas dari tulangnya.
namun kulit ayam tidak keras tidak bisa dimakan tapi semua sosnya di dalam kulit saya tidak bisa makan
Komentar ini memancing reaksi dari warganet. Banyak yang mempertanyakan bagaimana mungkin kulit ayam dalam rendang bisa renyah.
Hal ini karena ayam telah dimasak lama.
Dalam santan yang telah diberi bumbu.
Polemik rendang ayam crispy ini bahkan mengundang komentar dari Komisioner Tinggi Inggris untuk Malaysia, Vicky Treadell.
Ia menyebut rendang tidak pernah garing dan jangan tertukar dengan ayam goreng yang juga kerap disajikan dengan nasi lemak.
Selain itu, sindiran juga datang dari Perdana Menteri Najib Razak. Katanya, mana ada orang makan rendang ayam crispy.
Zaleha yang akhirnya tereliminasi mengunggah masakannya dengan keterangan bahwa ia sedih telah tersingkir dari kompetisi ini.
Namun, ia menyebut akan tetap memasak nasi lemak dengan cara tradisional seperti yang telah ia lakukan.
Rendang bisa dibilang masakan spesial. Daging sapi atau ayam dimasak dalam santan yang telah diberi bumbu-bumbu seperti bawang, kunyit, kemiri, lengkuas, dan lain sebagainya.
Harus diaduk berjam-jam hingga santan surut. Bumbunya pun harus benar meresap.
Bagi masyarakat Minang, rendang mencerminkan sendi peradaban. Baik daging dan bumbu dalam masakan ini mewakili simbol-simbol dalam kehidupan.